Sebuah taksi berpenumpang 4 orang tercebur ke dalam kolam pelabuhan Dermaga 4 Pelabuhan Nusantara, Tanjung Priok, Jakarta Utara, Senin dini hari.
Setelah diangkat dari kolam pelabuhan Dermaga 4 Pelabuhan Nusantara Tanjung Priok, Jakarta Utara, taksi ini kemudian dibawa ke Polres Pelabuhan Tanjung Priok.
Sementara itu 4 penumpang yang tewas dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk divisum.
Polres Pelabuhan Tanjung Priok masih menyelidiki penyebab kecelakaan tunggal ini.
Ditemukan dalam keadaan meninggal dunia Senin siang. Jenazah sopir ditemukan tim SAR, KPLP dan polisi tersangkut di bibir pantai Pelabuhan Tanjung Priok. Taksi tercebur ke kolam dermaga 4 pada Senin dini hari.
Setelah diidentifikasi, jenazah sopir taksi dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat untuk divisum.
Sementara mobil taksi sudah diangkat dan dibawa ke Polres Pelabuhan Tanjung Priok.
Karena situasinya hujan dan di dermaga itu tidak ada plang dan segala tulisan-tulisan tanda peringatan.
Jadi mobil dari pintu 4 masuk langsung jebur ke dalam ya.
Makanya itu yang kita akan lakukan koordinasi dengan dari sini ya.
Yang jelas tidak boleh masuk taksi ke sini, ya, dermaga.